Yuk ikutan Games Plus dan dapetin hadiahnya.
Dan pilih game competitions di Games Plus yang kamu inginkan.
Kemudian pilih details, pilih harga yang harus dibayar.
Lalu klik Open Motion Pay dan bayar sekali untuk main berkali-kali.
Lalu masukkan kode OTP dan tunggu sampai berhasil.
Terus mainkan gamenya dan tingkatkan skormu untuk dapetin cuan yang lebih.
Pastikan namamu juga sudah terdaftar di leaderboard game ya.